Dan sekarang saatnya kita melihat suasana Ramadan di mancanegara.
Kali ini kami akan mengajak Anda ke London, Inggris.
Sudah bergabung bersama kami Muhammad Saiful Mujab.
Warga negara Indonesia di London.
Halo, selamat pagi waktu Indonesia, Mujab.
Ini kalau misalkan saya lihat saat ini di Jakarta.
Di tempat saya sekarang sudah pukul 3 lewat 8 pagi.
Kalau di tempat Mujab sekarang sudah pukul berapa?
Dan kira-kira sekarang kegiatannya sedang apa nih di sana?
Ya, halo, selamat pagi waktu Indonesia dan selamat malam waktu Britania Raya.
Sekarang saya sedang berada di Kedutaan Republik Indonesia di London.
Dan saat ini kami para diaspora Indonesia, termasuk juga pelajar Indonesia di sini,
Sedang melaksanakan kegiatan pengajian dan buka puasa bersama.
Dan kebetulan kalau misal pemirsa atau Ayu di studio mendengarkan.
Di sini ada lantunan ayat suci Al-Quran.
Karena sedang berlangsung jamaah sholat tarawih di Kedutaan Republik Indonesia.
Di sini.
Wah, sangat menarik ya.
Jadi memang ada kegiatan-kegiatan yang bisa dilaksanakan untuk mengumpulkan WNI di London ya, di KBRI ini.
Dan mungkin Mujab, ini yang menarik adalah mungkin bisa Anda gambarkan kepada kami.
Sebenarnya seperti apa sih suasana Ramadan di London?
Dan kalau misalkan di Indonesia kan banyak tradisi-tradisi yang ada di sini ya.
Tapi pasti berbeda dong di London karena kan mayoritas penduduknya bukan Muslim.
Seperti apa sih perbedaannya di Indonesia dan di London?
Tentu suasana Ramadan di Inggris dan kemudian Indonesia sangat berbeda ya.
Kita akan sangat sulit menemui makanan-makanan takjil, misal seperti kolak dan lain sebagainya.
Terus kemudian dari segi kalau di Indonesia Muslim adalah mayoritas.
Sehingga kita sangat bisa mendengar suasana-suasana Ramadan, misal pengajian dan lain sebagainya.
Kalau di sini ya kita akan sangat jarang menemukan hal tersebut gitu ya.
Meskipun yang menarik tahun ini adalah ada dekorasi penuansa Ramadan yang dilakukan.
Disediakan oleh pemerintah kota London di Jalan Oxford dan Piccadilly.
Yang biasanya di situ hanya untuk dekorasi-dekorasi, misalnya dekorasi Natal dan lain sebagainya.
Tapi tahun ini dipasang juga dekorasi-dekorasi tentang Ramadan.
Mujib sudah ke sana atau belum? Sudah melihat?
Sudah melihat dekorasi-dekorasi tersebut belum di London yang tadinya biasa dipakai untuk Natal?
Kali ini pakai Ramadan. Ya, saya sudah melihat dekorasi secara langsung gitu ya.
Dan cukup terharu sebenarnya melihat dekorasi tersebut.
Kami merasa sebagai seorang Muslim ya disambut juga dengan suasana-suasana Ramadan.
Meskipun cukup berbeda dengan apa yang biasa kita alami di Indonesia.
Mujab, Anda ini kan pelajar ya, jadi dari Indonesia ke London jauh-jauh untuk belajar di sana.
Dan pastinya juga banyak perbedaan di Indonesia dan juga di Inggris.
Puasa di London ini kalau tidak salah saya sekitar 16 hingga 17 jam ya, cukup lama kalau dibandingkan dengan di Indonesia.
Anda sebagai pelajar pernah nggak sih mengalami kesulitan menjalani puasa di sana?
Mungkin ketika mau sahur atau mau berbuka, kurang makanan atau bagaimana.
Bisa diceritakan tidak pengalamannya seperti apa?
Saya tinggal bersama dengan para pelajar Indonesia lainnya.
Di satu rumah tuh orang Indonesia semua dan kebetulan semuanya Muslim.
Sehingga kita saling support satu sama lain gitu ya untuk membangunkan sahur.
Terus kemudian untuk berbuka puasa.
Sejauh ini saya masih bukanya itu di kampus gitu ya, karena masih dengan aktivitas kuliah.
Tetapi banyak juga kegiatan-kegiatan yang diselenggarakan oleh Islamic Society atau UKM Islam yang ada di kampus saya.
Menyemarakan suasana Ramadan di kampus.
Sehingga meskipun sekali lagi sangat berbeda gitu ya dengan apa yang biasa saya rasakan di Indonesia.
Tetapi sentuhan-sentuhan demikian ini membuat rasa rindu terhadap kampung halaman dan suasana Ramadan di Indonesia itu semakin mulai agak berkurang ya.
Jadi tetap merasakan bagaimana semarak Ramadan Meskipun berada di perantauan. Ao final.
Meskipun jauh dari Indonesia, tapi tetap terasa kehangatannya.
Guyupnya ya dengan sesama warga negara Indonesia.
Tapi yang saya ingin tanya juga nih Mujab, kamu ini kan sekarang juga menjabat sebagai Sekjen PPI UK ya.
Nah, pasti ada beberapa dong kegiatan atau aktivitas yang dilakukan dari PPI UK untuk bisa menjaga atau juga bisa menjaga kekompakan seperti itu ya.
Jadi kita kan ada PPI tingkat kota, terus kemudian tingkat United Kingdom yang masing-masing kita bikin kegiatan.
Salah satunya adalah kegiatan hari ini.
Dengan Kedutaan Besar Republik Indonesia di London.
Di mana kita mengumpulkan para diaspora untuk berbuka puasa bersama.
Serta sebelum acara berbuka bersama itu diawali dengan pengajian.
Kemudian kita juga rencananya akan ada beberapa kegiatan gitu ya.
Termasuk nanti di 10 hari terakhir kita akan menyelenggarakan itikaf bersama di Masjid Indonesia pertama di London.
Yang alhamdulillah berdasarkan.
Hasil gotong royong para diaspora Indonesia di United Kingdom.
Kita berhasil mendirikan Masjid Indonesia pertama dan insya Allah Ramadan ini akan jadi Ramadan pertama bagi Masjid Indonesia di London untuk berkegiatan.
Salah satunya adalah itikaf di insya Allah di 3 hari terakhir Ramadan.
Kemudian kita juga menyemarakan suasana Ramadan dengan melakukan kegiatan-kegiatan sosial gitu ya.
Salah satunya adalah kita sekarang sedang
Kita akan menggalang.
Donasi untuk para homeless yang berada di sekitar United Kingdom.
Jadi kegiatan-kegiatan tersebut kami lakukan bukan hanya untuk dalam rangka bulan Ramadan.
Tapi juga mengguyubkan para diaspora Indonesia di United Kingdom.
Wah, sangat banyak ya kegiatannya.
Semoga membawa berkah Ramadan untuk seluruh warga yang ada di sana yang sedang menjalankan ibadah puasa.
Dan Mujab, mungkin kalau Anda bisa cerita ketika Anda menjalankan Ramadan.
Di London, di Inggris dengan di Indonesia.
Apa sih hal yang paling Anda kangenin dari sini yang tidak bisa Anda temukan di sana?
Meskipun banyak warga negara Indonesia di London.
Halo Mojab, bisa mendengar suara saya?
Mujab, mungkin bisa Anda ceritakan ketika Anda berpuasa di sana, apa sih hal yang paling Anda kangenin? Saya
Mendengar suara.
Baik, Mujab, apakah sekarang sudah mulai terdengar kembali atau belum?
Baik, mohon maaf pemirsa, saat ini kita mengalami masalah komunikasi, tapi tadi sudah cukup tergambarkan.
Bagaimana suasana Ramadan di London. Dan terima kasih juga untuk Muhammad Saiful Mujab.
Warga negara Indonesia yang berada di sana.
Semoga lancar selalu puasanya hingga 30 hari ke depan.